yang jual anak anak
Sejumlah anak-anak sekolah dasar yang sedang dalam perjalanan pulang dari sekolah di Pulau Semau, Kabupaten Kupang ini.
Lari terbirit-birit saat dua perempuan yang mengendari sepeda motor mengancam akan menculik mereka.
Ketika melihat anak-anak lari ketakutan, dua wanita ini justru tertawa girang.
Video yang diambil oleh dua pelaku ini kemudian dijadikan konten di media sosial hingga menjadi viral.
Mencegah efek buruk konten tersebut, aparat Polsek Semau langsung menggelandang dua pelaku.
Di hadapan orang tua dari anak-anak yang ditakut-takuti, dua pelaku mengaku bersalah.
Kami meminta maaf kepada seluruh masyarakat NTT, terkhususnya masyarakat Semau.
Dan lebih khususnya lagi untuk anak-anak dan juga orang tua.
Dari anak-anak tersebut yang kami bully.
Para pelaku mengaku konten tersebut dibuat hanya untuk bercanda.
Mereka tidak berniat menculik.
Kemarin kami panggil dari orang tuanya, kepala sekolahnya, termasuk tokoh agama, tokoh adat.
Kita kumpulkan juga di Polsek Semau supaya bersangkutan bisa mengklarifikasi.
Dan hasil klarifikasi memang yang bersangkutan ini dua remaja perempuan itu.
Cuman bercanda, tapi bercandanya sangat keterlaluan.
Meski telah menempuh jalan damai, kedua pelaku tetap dikenakan wajib lapor.
Kristongai, Kupang, NTT.